Oke, Partai Gerindra mengisyaratkan rencana pertemuan lanjutan antara Presiden dengan Prabowo.
Sebelum pelantikan presiden dan wakil presiden terpilih.
Pertemuan lanjutan dilakukan untuk meredam polarisasi dan memberi masukan kepada presiden.
Wakil Sekjen Partai Gerindra Andre Rosiade membenarkan rencana pertemuan lanjutan Jokowi dan Prabowo.
Namun Andre belum bisa memastikan waktu pertemuan tersebut.
Yang informasinya akan disampaikan di kediaman Prabowo di Bukit Hambalang, Bogor.
Menurut Andre, pertemuan pertama belum cukup menurunkan tensi polarisasi.
Sehingga diperlukan 2 sampai 3 kali pertemuan berikutnya.
Prabowo akan memberi masukan tentang pemerintahan kepada Jokowi.
Selain itu, Prabowo akan menggelar rapat bersama jajaran Dewan Pembina partainya.
Pada Jumat mendatang untuk menjelaskan hasil pertemuan dengan Jokowi pekan yang lalu.
Menurut informasi yang saya dapatkan memang akan ada pertemuan lanjutan.
Antara Pak Jokowi dengan Pak Prabowo.
Tapi apakah di Hambalang atau di mana saya belum tahu.
Yang pasti memang kalau kopi Hambalang memang legendaris.
Saya rasa dan saya rekomendasikan Pak Jokowi mencoba hal itu.
Tapi tuan rumahnya Pak Prabowo ya?
Bisa saja, ini kan soal teknis saja ya.
Yang jelas mereka berkomitmen demi Indonesia guyup.
Demi persatuan, demi bangsa dan negara.
Demi rakyat mereka akan bertemu untuk kedua kalinya.
Apa sebetulnya yang menjadi urgensi pertemuan?
Dan teman-teman yang lain bahwa.
Satu pertemuan seremonial itu tidak cukup untuk menurunkan tensi.
Tidak cukup menurunkan polarisasi.
Tentu harus ada pertemuan lanjutan yang menjadi teladan.
Dan menjadi patokan dari para pendukung.
Dengan. The party.
Rekonsiliasi antara Jokowi dan Prabowo beberapa waktu yang lalu.
Dianggap sebagai momentum penurunan tensi politik.
Pilpres. Pertemuan ini atau pertemuan di MRT ini.
Sekaligus mengajak pendukung masing-masing kubu untuk menghilangkan polarisasi.
Dan menjaga persatuan di atas perbedaan kepentingan politik.
Meski nampaknya berjalan tanpa syarat.
Rupanya kayaknya ada deal-deal tertentu.
Jadi tidak bisa memastikan.
Tentu apa yang tidak tampak di permukaan.
Tenaga ahli kantor staf presiden.
Ali Mokhtar Ngabali mengatakan.
Tidak ada makan siang yang gratis.
Dalam membangun kerangka persatuan dua kubu.
Bukan bagi-bagi jabatan.
Itu inti pertemuan Pak Jokowi dengan Pak Prabowo. Jokowi.
Dan inti pesan Andre Rosiade hari ini.
No free lunch, tidak ada makan gratis. Ada kalimat.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tidak ada makan gratis.
Kecuali kalau kita buka puasa di Masjid Istiqlal.
Apa itu biasanya gratis itu kalau.
Ketika bulan puasa.
Rekonsiliasi yang terjalin antara dua petarung Pilpres.
Membuka ruang sejuk dalam demokrasi Indonesia.
Namun upaya untuk membangun semangat.
Mencoba terus digelorakan. Salah satunya.
Bagaimana variabel ini bisa dihitung dalam dinamika politik.
Terkini, apalagi setelah kita lihat.
Kemesraan antara Jokowi dan Prabowo.
Setelah sebelumnya agak kencang melihat.
Kemesraan Jokowi dan Prabowo di MRT.
Kini Amin Rais mengeluarkan sinyal-sinyal.
Yang nampaknya agak mereda.
Dari proses belakangan ini.
Apakah benar upaya merawat
Lembaga oposisi mendapat tantangan.
Yang berat belakangan ini.
Kami akan berdiskusi malam hari ini.
Bersama Mbak Dian Fatwa, politikus Partai.
Amanat Nasional. Terima kasih Mbak Dian.
Sudah datang ke CNN Indonesia.
Kemudian untuk mengawal kita secara moral dan intelektual.
Analis politik senior. Terima kasih, Prof Ikam.
Sudah cukup surprise ya dengan saya.
Mau ke Prof Ikam dulu sebelum nanti apa Mbak Dian akan.
Mengungkapkan apa yang terjadi di belakangnya.
Anda lihat prosesnya.
Dalam 1-2 hari ini cukup surprise.
Atau sangat predictable?
Apalagi setelah putusan MK.
Kalau ada pengamat politik.
Masih surprise dengan dinamika.
Indonesia itu sama dengan.
Orang surprise dengan cuaca di London.
Apa yang membuat ini sangat terbaca?
Apa yang membuat ini sangat terbaca?
Ya memang kayak begini ini yang namanya Indonesia kan.
Tidak perlu kalau istilahnya.
Surprise dan jangan gampang.
Ya itulah dinamika masyarakat Indonesia.
Oke, nampaknya kalau.
Biasanya kan kalau kita tuh kalau.
Mobil yang agak mahal per bawahnya.
Itu kan agak empuk, yang atasnya cukup.
Keras supaya bisa menopang. Ini kayaknya yang.
Di atas empuk sekali, yang bawahnya yang.
Cukup keras ya, pendukung-pendukungnya yang masih.
Agak rame dan agak tegang di.
Kalau Gus Dur dulu.
Al-Maghfurlah ya, selalu bilang.
Sing kagetan itu mesti sing neng dhuwur.
Yang di atas, yang di bawah belas orang kaget.
Soalnya biasa-biasa aja.
Tapi yang menarik, Mbak Dian, kalau kita
Bicara ini kan tokoh.
Apa namanya, kemarin kita lihat.
Resepsi hari Sabtu lalu di MRT.
Stasiun MRT jadi ajang resepsi.
Taruh black play-nya di mana gitu kan.
Kita nggak pernah Bleketepe itu apa, Pak?
Ya itu Prof Ikam akan menjaga secara kultural ya nanti ya.
Taunya resepsi kan? Apa
Yang ada di belakang itu? Dan ini menarik.
Sekali kalau kita lihat Pak Amin cukup kencang.
Ketika pertemuan itu.
Kesannya Pak Prabowo kok.
Nyelonong saja. Kemudian kita lihat.
Pernyataan yang cukup agak berbeda kemarin.
Pan dalam pusaran.
Sabtu kemarin ini ada di mana?
Kalau kita nggak mau bilang bagi-bagi konsesi, tapi.
Dalam proses rekonsiliasi politik.
Pasca pemilu ini PAN posisinya ada di mana, Mbak Dian?
Pertama saya ingin luruskan.
Bukan rekonsiliasi ya, ini silaturahmi.
Tapi kalaupun ini rekonsiliasi.
Tentu akan harus.
Ada pembicaraan-pembicaraan selanjutnya.
Ada win-win di antara keduanya. Gitu. Ada.
Yang harus diterima oleh kedua belah.
Pihak. Itu pertama. Terus kemudian.
Kedua kenapa Jadi
Sorry, saya potong. Rekonsiliasi pasti akan ada win-win.
Pasti akan ada tukar tambah, harus ada deal di situ.
Harusnya ada bukan.
Deal ya, tapi ada hal yang bisa.
Diterima oleh kedua belah pihak begitu ya.
Satu hal lagi yang perlu saya luruskan.
Adalah ketika pertemuan.
Ini terjadi memang Pak Amin.
Pemberitahuan tapi hanya mendapatkan surat.
Yang tentu saja.
Satu grup dan.
Sudah bersama-sama selama 10 bulan.
Terakhir, kemudian ada
Salah seorang dari kita yang sudah.
Keluar menemui pihak.
Seberang, tentu saja ini menimbulkan.
Kekagetan. Saya pikir hanya.
Surprise saja karena tidak ada.
Terlebih dahulu. Namun ketika
Hari Senin kemarin beliau.
Bertemu dengan Pak Prabowo.
Empat mata di situ.
Beberapa alasan kenapa.
Sampai Pak Prabowo.
Yang Anda sebut.
Kebetulan saya berada di
Di Australia, bolak balik gitu.
Dan saya bertemu dengan kawan-kawan.
Menjadi pendukung dua.
Dan mereka cukup kecewa. Saya pikir.
Saya sendiri juga surprise.
Anda kecewa nggak Mbak Dian melihat resepsinya?
Terlalu cepat atau terjadi pada Sabtu lalu?
Termasuk saya adalah bagian dari.
Jurubicara dan tentu saja.
Karena saya belum mendapatkan pemberitahuan, tapi.
Saya cenderung menunggu apa.
Sebetulnya yang terjadi di balik itu, tapi.
Setelah saya mendapatkan.
Informasi apa sih sebetulnya menjadi.
Pak Amin melunak. Tapi ada yang menarik karena
Kemarin media sosial.
Khususnya yang mengatakan.
Kami beri kesempatan.
Kepada Bapak Jokowi.
Selama 5 tahun ini. Tapi ada yang
Kami terpaksa menerima.
Nah, yang terpaksanya tidak tidak apa tidak di. Iya.
Dalam pemberitaan itu.
Sehingga publik melihatnya.
Pak Amin ini mereda.
Tapi yang terpaksanya nih kawan-kawan.
Kadang-kadang jahil juga. Mbak Dian.
Tapi kalau kita bicara.
Rekonsiliasi tadi menarik kata Mbak Dian, pasti ada.
Take and give. Ya kalau nggak mau dibilang.
Deal, tapi ada kompromi di situ. Kita
Oke, kita sepakat ya tentang suatu hal.
Gitu ya. Ini adalah sebuah demokrasi.
Dalam demokrasi ada ruang dialog.
Ada ruang dialog dan.
Di situ ada ruang untuk kita melakukan.
Negosiasi dan melakukan kompromi.
Nah, pertanyaannya adalah kemarin.
Resepsi hari Sabtu kemarin.
Dilakukan oleh Prabowo dan Jokowi.
Prabowo ini apakah sebagai
Calon presiden yang membawahi.
Koalisi Adil dan Makmur.
Yang terdiri dari beberapa partai.
Atau Prabowo sebagai
Pimpinan Partai Gerindra yang punya.
Hak atas partainya sendiri.
Tidak bisa menentukan apa yang dilakukan oleh PAN.
Apa yang dilakukan oleh PKS, apa yang dilakukan oleh.
Pan apakah juga masuk dalam?
Pusaran ini, Mbak, negosiasi ini?
Disclaimer, saya belum bertemu dengan.
Pak Prabowo tentu saja saya tidak mengetahui hal.
Mengetahui hal itu.
Sampai ini menimbulkan kekagetan dari Pak Amin.
Itu sendiri karena.
Di sini Pak Prabowo masih memberikan.
Tidak melalui telepon yang biasanya terjadi.
Bagi saya Dan itu belum cukup bagi Pak Amin.
Belum cukup. Ya tentu saja harus ada.
Pembicaraan karena Pak Amin tidak sedang ada di Jakarta.
Dan itu juga surat itu juga diberikan.
Kepada PKS juga.
Beliau masih menganggap ini adalah bagian dari.
Koalisi. Jadi Pak Prabowo.
Tidak hanya sebagai pribadi dan.
Atas nama Partai Gerindra, tapi juga.
Mengatasnamakan atau mewakili gerbong.
Koalisi yang selama ini ada. Kita akan.
Membaca bagaimana kalimat demi
Kalimatnya Pak Amin Rais.
Setelah bertemu dengan Pak Prabowo kemarin.
Tapi usai jeda, kami akan segera kembali.
Nah, kita akan membaca bagaimana.
PAN dan Amin Rais dalam posisi rekonsiliasi.
Apakah Pak Prabowo itu mengatasnamakan pribadi?
Dan Partai Gerindra saja.
Tidak mengatasnamakan koalisi itu.
Juga Mbak Dian tidak bisa mengonfirmasi.
Karena Pak Prabowo yang menjalankan resepsinya.
Kan belum ketemu juga.
Tapi bagaimana dengan Amin Rais?
Amin Rais dan PAN ini juga menarik sekali.
Karena menjadi variable yang cukup kuat.
Dalam.
Kontestasi pilpres kemarin.
Kita dengarkan ini pernyataan Pak Amin Rais.
Usai bertemu dengan Prabowo Subianto.
Pertama, bahwa pertemuan dengan Pak Jokowi.
Juli kemarin.
Itu sama sekali tidak berdiskusi.
Bermusyawarah.
mengenai power sharing
Mengenai.
perusahaan yang diperlukan
Mengenai.
Mengenai hal-hal yang
Mungkin kita sangka.
Jadi ini firm.
Tidak ada pembicaraan.
Mengenai siapa dapat apa.
Bagaimana, kapan, dan lain sebagainya.
Jadi hanya betul-betul.
Pertemuan dua tokoh.
Supaya tidak ada lagi.
Cebong dan kampret.
Ya, sehingga yang ada.
Artinya sudah akur gitu ya.
Nah, yang kedua.
Ini saya bocorkan ya.
Saya sampaikan ya.
Supaya Anda tidak.
Menurut beliau, yang namanya
Memang betul-betul harus objektif.
Peta ke depan.
Political map-nya itu bagaimana?
Kalau memang betul.
Untuk kedaulatan pangan.
Kedaulatan energi, kedaulatan air.
Perbaikan kekuatan militer.
Pro pada rakyat.
Maka semua bisa.
Kekuatannya seperti terefleksikan.
Di dalam hasil.
Menurut versi KPU yang
Didukung oleh MK.
Dan jelas sekali.
Akan memilih menjadi oposisi.
Yang bertanggung jawab.
Loyal dan objektif ya.
Saya kira kita tunggu saja.
Sementara saya sendiri berpendapat.
Yang relatif tangguh.
Karena kalau demokrasi nggak ada oposisi.
Nanti menjadi sirna.
Jiwa demokrasi menjadi hilang.
Tidak usah kita besar-besarkan.
Ini masalah sangat.
Hanya masalah bagian.
Kekuasaan, siapa yang berkuasa.
Siapa yang mengkontrol?
Siapa yang di luar, siapa di dalam gitu.
Ini jauh lebih mudah daripada hal-hal.
Yang pernah kita alami sebagai bangsa pada masa lalu.
Oke, yang tersurat.
Dan yang tersirat apa yang Anda baca?
Saya melihatnya ini.
Semuanya masih flux ya.
Jadi masih ada.
Dibereskan di dalam partai-partai.
Di dalam kubu.
Jadi Pak Amin Rais ingin mengatakan.
Urusan Gerindra itu.
Juga masih harus dibicarakan dengan Gerindra.
Mungkin akan mempengaruhi apa yang.
Akan dilakukan oleh.
Keduanya nanti kalau sudah selesai.
Rapat dewan pembina atau apa.
Nah, di pihak lain Pak Amin Rais.
Mempunyai pandangan ideal.
Bahwa kalau yang namanya.
Harus ada kubu yang.
Memerintah, tapi juga harus ada yang.
Itu yang menurut beliau secara ideal.
Cuma tadi kan kemudian dikualifikasi lagi.
Kalau memang ini untuk.
Dengan syarat-syarat tertentu tadi itu ya.
Bisa juga kemudian nanti akan diatur.
Nah, mengatur inilah.
Yang kemudian nanti pasti harus.
Bagi saya ya walaupun Pak.
Dan Pak Jokowi.
Berhasil untuk bertemu.
Dan menyelesaikan dengan.
Dalam tempo yang sesingkat singkatnya.
Masalah-masalah teknis, masalah-masalah.
Yang berkaitan dengan partai partai.
Yang lain. Karena jangan Anda lihat.
Yang di kubu Pak Prabowo.
Kubunya Pak Jokowi juga ada.
Betul. Apa namanya.
Itu udah bersuara, Prof Ikam.
Katanya di luar saja lebih baik.
Kalaupun bergabung di dalam, nggak usah dapat jatah kursi menteri.
Katanya itu sudah bersuara.
Ini menunjukkan ketakutan jatah mereka akan diambil.
Bukan cuma itu.
Tapi fakta memang begitu kan.
Kalau yang dibicarakan pada level kabinet.
Kan Anda cuma punya 34.
Sementara yang di sana aja udah lima.
Partai. Jadi pasti akan ada.
Banyak persoalan ke depan yang harus dibicarakan.
Tapi kalau kita lihat dari bahasa Pak Amin.
Apakah Pak Amin sendiri sudah terlihat?
Lebih bisa berkompromi.
Sudah bisa, maksudnya gini.
Sudah agak turun apa namanya call-nya.
Supaya tadinya mau oposisi saja.
Sekarang oke dengan syarat-syarat tertentu.
Bolehlah kita kompromi.
Apakah ini Pak Amin Rais ini kan politisi senior.
Yang apa namanya jam terbangnya.
Mungkin tidak ada yang.
Membandingi beliau sekarang kan.
Sehingga kalau beliau berbicara itu.
Tentu semuanya itu.
Yang sudah beliau miliki.
Oleh karena itu memahami.
Apa yang dikatakan Pak Amin Rais itu.
Betul-betul kita juga harus hati-hati.
Makanya tadi tidak bisa.
Hanya satu pemahaman.
Kalau untuk idealnya Pak Amin Rais jelas.
Bahwa oposisi penting.
Tapi kan Anda juga harus melihat.
Apa betul Pak Amin Rais begitu?
Wong PAN saja pengen masuk. Kan begitu kan? Ah, betul.
Itu nanti kita tanya Mbak Dia.
Apakah betul pengen masuk atau enggak?
Artinya bahwa kita juga masih harus mengkualifikasi lagi.
Yang kedua juga tadi itu.
Bahwa kalau memang.
Untuk kepentingan bersama-sama kan masih bisa.
Dibicarakan. Oleh karena itu.
Even Pak Amin Rais pun belum.
Tetapi kalau lihat dari.
Masalah yang tadi yang dikatakan.
Oposisi tadi. Ya kalau menurut
Pakarnya di dalam soal oposisi.
Di dalam era mana Pak Amin Rais?
Yang tidak oposisi. Zaman.
Bung Karno, beliau muda juga.
Juga oposisi zaman Gus Dur walaupun.
Berada di dalam juga ujung-ujungnya.
Kemudian zaman zaman Mega. Bisa cerita banyak ini
Tapi kalau kita baca kalimat tadi sebelum kembali.
Untuk konfirmasi lebih lanjut lagi.
Itu sebenarnya harapan dia.
Untuk Pak Prabowo saja.
Dan Gerindranya atau
Ini sebenarnya mengatasnamakan PAN juga nih.
Harapan PAN juga, suara PAN juga.
Kalau melihat.
Kalau tidak ada dukungan dari Pak Prabowo.
Atau dari Gerindra. PAN juga akan.
Sulit walaupun masuk di dalam.
Katakanlah petahana. Oleh karena itu.
Saya masih melihat.
Pak Amin Rais itu sebetulnya.
Kalau prosentase gitu ya.
Beliau itu menginginkan harus ada.
Kelompok oposisi di parlemen.
Di bawah pimpinan Gerindra.
Kemudian ada di dalamnya.
PKS sudah nggak usah dibicarakan. Pasti oposisi ya.
Bisa empat partai ini.
Ya, Demokrat saya kira memang.
Agak sulit diharapkan. Tapi.
Katakanlah Gerindra.
PKS, kemudian PAN.
Itu saya kira sudah bagus.
Sebetulnya kalau kita lihat sejarah.
Anda nggak perlu banyak-banyak partai.
Tetapi kalau partai itu firm.
Baik pada tataran individual.
Tatanan organisasi dan tatanan sistem.
Berbuat sangat banyak.
Kita akan masuk ke bagaimana oposisi, tapi kita mau baca dulu Pak Amin Rais tadi.
Mbak Dian, apa yang bisa Anda baca?
Apakah ini juga.
Mengindikasikan bahwa Pak Amin.
Agak lunak dan bisa.
Rekonsiliasi atau bergabungnya.
Kubu Prabowo atau PAN mungkin.
Ke dalam koalisi pemerintah? Ya.
Kalau saya memutuskan sesuatu dengan.
Tanpa memberitahu tentu saja.
Tentu akan memberikan.
Dan itu yang sebetulnya terjadi dengan.
Pak Amin ketika mendapatkan penjelasan.
Empat mata kemarin.
Dan di situlah beliau mengerti.
Dan memahami apa sih sebetulnya dibalik.
Strategi Pak Prabowo itu sendiri.
Bahwa ini baru awalan.
Karena ini pertemuan-pertemuan lanjutan.
Ini sebetulnya akan menentukan.
Dan kita harus tahu bahwa Indonesia bukan
Dan 02, bukan cebong dan
Kampret saja. Bahwa ini adalah.
Bersayap. Iya, ada yang bersayap.
Bahwa Indonesia inilah cukup.
Majemuk dan ada bagian dari
Masyarakat yang tidak tertampung.
Dalam kubu 01 dan 02.
2. Dan persoalan Indonesia ini.
Tidak akan selesai dengan pilpres itu.
Sendiri karena Indonesia adalah sebuah
Hidup. Hidup adalah sebuah gerak.
Dan Indonesia akan terus bergerak. Ini tidak.
Persoalan ini tidak akan selesai.
Indonesia tidak akan selesai.
Tapi bagaimana dengan PAN, Mbak Dian?
Pan ini banyak orang yang menanti nanti, terutama kader PAN di bawah.
Tidak menentu kali ini.
Di mana PAN mencoba memposisikan diri?
Apakah sesuai dengan kata Pak Amin Rais?
Di belakang tadi bahwa sebenarnya saya.
Lebih setuju tetap ada oposisi yang
Kuat, semua harus dikontrol atau.
Saya sepakat bahwa.
Demokrasi yang sehat.
Membutuhkan adanya oposisi.
Tanpa ada oposisi.
Demokrasi itu tidak ada maknanya.
Sehingga pemerintahan akan menjadi.
Gelembung yang besar, tapi.
Sebetulnya tidak ada isinya karena tidak ada.
Nah, di situnya pentingnya peran.
Karena sistem kita presidensial ya, Pak ya.
Kita tidak mengenal adanya.
Shadow minister seperti yang terjadi di Westminster.
Nah, karena itu Pak.
Pak Amin mengatakan perlunya.
Di parlemen. Bagi PAN sendiri.
Berada di dalam dan berada.
Di luar, di dalam sebuah sistem dan.
Sama-sama juga memberikan.
Kontribusi bagi Indonesia itu sendiri.
Dilihat bahwa kalaupun kita berada
Di luar, artinya bahwa kita tidak.
Punya nilai, kita tetap punya.
Nilai dan ini adalah pembelajaran.
Bagi masyarakat itu sendiri.
Betul, tapi PAN kemudian mencoba untuk.
Mencoba membuka pintu untuk.
Bernegosiasi dengan Pak Jokowi?
Apakah itu dibuka atau tetap konsisten?
Seperti PKS tadi kata Prof Ikam.
Kita tetap di luar.
Saat ini kita masih menunggu kawan-kawan.
Kawan-kawan dari daerah.
Karena mereka sebetulnya membawa suasana kebatinan.
Dan itu pasti didengar oleh para elit-elit yang nanti akan menentukan.
Dan juga ada di.
Garda depan dalam negosiasi politik ini mbak Dian.
Yang paling penting adalah.
Banyak orang yang berpikir terutama.
Kita lihat di media sosial misalnya.
Upaya Pak Amin Rais dengan mencoba mendekati.
Dan berkomentar seperti itu kepada Pak Prabowo.
Mencoba memanaskan atau memelihara.
Pentingnya oposisi itu tetap penting untuk.
Demokrasi. Bagaimana kemudian
Ini bisa diejawantakan oleh para elit.
Dan bagaimana oposisi ini apakah
Terancam lembaga oposisi ini ke depan.
Di dalam era ini. Kami akan kembali.
Bisakah Prof Ikam kita membaca kalimat Pak Amin Rais itu selain tadi?
Kayaknya udah mulai lunak nih, sudah.
Itu oposisi saja kan oposisi.
Penting sekali. Ya, Pak Amin Rais ini tadi.
Tidak semua orang itu setuju dengan jalan oposisi.
Misalnya Bara Hasibuan, ya kan, dan lain-lain itu cenderungnya itu adalah justru menjadi bagian dari situ.
Sementara Pak Amin juga tahu bahwa kalau kamu mau masuk sana, kamu juga harus lihat.
Yang menolak lebih banyak daripada yang sepakat.
Tapi PKB belum apa-apa sudah mengeluarkan semacam fatwa gitu akan menolak.
Tapi kondisinya mengkhawatirkan nggak, Prof?
Kelembagaan oposisi vis a vis seperti yang kita lihat dengan komposisi dua koalisi ini.
Ini kan sebenarnya sehat kalau kita bicara nanti masuk dalam konteks apa namanya check and balance di parlemen.
Apakah ini terancam?
Oposisi, koalisi oposisi yang sudah sedemikian kuat, sudah numbersnya lumayan 60 juta lebih.
Akan terancam kalau ada godaan untuk masuk ke sana tadi.
Fakta terakhirnya Anda lihat semakin terancam.
Atau mereka tetap?
Akhirnya yang kata ofisialnya akan ditentukan Rakernas.
Itu makin kuat, godaan tadi itu makin kuat.
Jadi makin terancam lembaga oposisi.
Tapi kan Pak Amin Rais tidak kemudian sebagai ketua Dewan Pembina, Dewan kemudian.
Harus begini harus.
Beliau mengingatkan saja bahwa risiko yang Anda hadapi kalau Anda tidak punya oposisi adalah the crumbling of democracy.
Itu sebagai prinsip ideal.
Tapi menjalankan itu tidak.
Kecuali harus menunggu bagaimana dinamika di Gerindra.
Yang sudah firm itu PKS.
Lebih sulit dari Gerindra adalah PAN.
Karena pada level wakil ketua umumnya saja ngeyeli seperti itu.
Kalau Gerindra, kalau Anda dengar dari Mas Andre, pada akhirnya semua kita ini ingin berada di luar.
Tetapi kan kita juga harus mengikuti.
Tapi itu bisa dilihat bahwa sebetulnya lebih cenderung kepada oposisi Pak.
Mungkin kalau saya agak vulgar sedikit, Mas ya.
Pak Amin Rais lebih comfortable dengan omongannya Gerindra daripada di PAN.
Ya karena PAN itu sudah faktual bahwa ada yang menginginkan masuk di sana.
Kalau Gerindra kan belum ada.
Jadi grassrootnya lebih kuat untuk tetap ada di luar pemerintahan.
Pan yang pada menolak nasihatnya Pak Amin.
Pak Amin itu mempunyai basis.
Sementara yang saya lihat yang di PAN itu enggak.
Jadi ini akan, nah tanyakan beliau.
Gimana menjawab tadi keresahannya Prof Ikam mengenai apa situasi hatinya masyarakat PAN, para pemilih PAN?
Bahwa politik tidak hanya berhenti pada MRT, bagaimana resepsi ya.
Resepsi di MRT bahwa tiba-tiba kami menjadi berada melakukan kompromi begitu saja.
Saya pikir tidak juga bahwa.
Perlu juga kita yakinkan kepada semua pendukung apa yang sebelumnya pendukung PAN khususnya dan juga pendukung 02 bahwa kami yakinkan bahwa kami tidak akan meninggalkan suasana kebatinan rakyat.
Bahwa itu yang paling terpenting karena kami tidak ingin bahwa amanah yang diberikan oleh rakyat ketika ada di ballot box itu kita khianati.
Dan itu adalah yang terpenting.
Tentu saja bahwa ketika
Elit-elit politik melakukan pertemuan.
Ini kadang-kadang ada hal yang tidak bisa kita ungkapkan begitu saja kepada mereka.
Karena ada pihak-pihak tertentu yang juga harus kita jaga.
Misalnya apa? Pengamat politik.
Tapi kalau PAN sendiri.
Kalau PAN sendiri sebenarnya memandang dalam konteks seperti ini gitu.
Oposisi, kelembagaan oposisi kita sesuatu yang diidam-idamkan adanya check and balance sekuat apa yang terjadi saat ini.
Ini kan sehat juga nanti misalnya kalau terjadi di parlemen gitu, Prof.
Karena saya lama tinggal di luar negeri dan melihat begitu ketika oposisi kuat memberikan alternatif kebijakan.
Nah, itu cukup penting karena yang terjadi saat ini seperti cat and mouse.
Jadi bukan pada bagaimana kita sama-sama menunjukkan apa alternatif.
Yang terbaik bagi rakyat.
Nah, justru ini yang sebetulnya kita inginkan nantinya ketika oposisi yang kuat, oposisi yang kredibel dengan menampilkan alternatif alternatif kebijakan yang betul betul.
Misalkan tentang self sufficient di bidang energi.
Juga self sufficient di bidang pangan.
Suasana hati dan pemikiran sehat seperti yang Mbak Dian Fatwa katakan itu juga punya resonansi yang sama nggak dengan anggota koalisi Adil dan Makmur yang lain?
PKS yang sudah firm tadi.
Dengan semangat yang sama bahwa kita tetap harus di luar.
Juta tidak boleh dihianati.
Ini persoalan demokrasi yang sehat, ada check and balance yang kuat.
Itu punya resonansi yang sama nggak?
Saya pikir kalau dengan kawan kemarin saya kebetulan juga bersama dengan Andre, dengan juga Daniel.
Saya pikir kita sejalan ya.
Tapi saya belum bertemu dengan kawan dari Demokrat.
Tentu ini juga berbeda kalau PKS kan sudah jelas.
Dengan bara gimana? Saya.
Saya dengan Bara kebetulan juga nongkrong, kebetulan jajar bareng dan kita ngobrol juga.
Nggak ada persoalan secara personal ya, kita tidak ada persoalan.
Ketika kita tahu posisi kita agree to disagree, itu akan sebetulnya lebih sehat ketika kita melontarkan sebetulnya apa ide-ide kita yang membuat kita disagree.
Dan nanti pertarungannya itu ada di Rakernas yang kapan, Mbak Dian?
Dan itu nanti akan diputuskan apakah akan bergabung atau tidak bergabung atau tidak semudah itu nanti.
Ya, tidak semudah itu karena ini kan kita juga mendengar dari puluhan, jadi kita punya suara sekitar almost 10 million, hampir 10 juta.
Dan ini juga suara rakyat yang mendukung PAN dan tentu suara ini tidak ingin kita khianati.
Nah, kita ingin dengar suasana kebatinan kawan-kawan di daerah karena mereka justru yang
Sangat tahu kondisi di grassroots.
Dan Indonesia bukan Jakarta. Saya ada di Jakarta tentu tidak bisa mendengar itu dengan sendirinya.
Dan saya pikir Rakernas adalah platform untuk forum untuk kita mendengar suara dari grassroots.
Jika pertanyaan terakhir untuk Mbak Dian, jika para konstituen PAN menonton acara kita malam hari ini, mereka akan bertanya-tanya.
Jika kami ingin tetap ada di oposisi, seberapa besar aspirasi kami itu nyambung dengan keputusan elit?
Dengan negosiasi yang kami mandatkan kepada para elit PAN.
Seberapa mungkin Jaka Sembung Bawa Golok itu terjadi atau akan jadi nyambung betul-betul?
Insya Allah mudah-mudahan kawan-kawan di DPP dan tentunya Pak Amin dan di Dewan Kehormatan akan mendengar suara mereka karena ini adalah masa depan PAN itu sendiri.
Karena apa yang terjadi saat ini bukan akan selesai pada hari ini.
Kita bicara pada persoalan bagaimana PAN 5 sampai 10 tahun ke depan.
Keputusan kita saat ini adalah bagaimana kita menentukan PAN ke depannya.
Kita tidak akan gegabah.
Tentunya membuat sebuah keputusan tanpa mendengar suara-suara kawan-kawan dari daerah.
Di situlah di Rakernas nanti pertarungan ide gagasan apa namanya mengenai hal-hal yang prinsipil terutama buat demokrasi juga harusnya nanti dikemukakan di situ ya Mbak Dian.
Jangan sampai terjadi apa hengki pengki di bawah apa namanya meja saja.
Prof Ikam, terima kasih. Kita akan lihat perkembangannya, Mbak Dian.
Kasih atas pembicaraannya.
Kami akan segera kembali usai jeda.